Korban-korban pelaku love scam atau penipuan berkedok cinta.
Sangat mudah tertipu karena mereka terbawa perasaan dan dibuat mabuk cinta.
Dengan kalimat-kalimat rayuan dan jurus-jurus andalan para pelaku.
Mia bukanlah nama sebenarnya.
Wanita parubaya ini mengaku terbuai dengan pelaku karena merasa berempati.
Dan iba dengan kisah hidup pelaku yang ternyata palsu.
Hanya dalam kurun waktu 30 hari, Mia mengalami kerugian finansial dan emosional.
Mia mengaku terpuruk dan hancur karena tertipu perhatian dan cinta palsu.
Kalau saya hitung-hitung ya dari itu 53 juta lah sekitar segitu.
Gitu. 35 juta dia bilang gitu kan.
Terakhir pelunasan rumah sakit 21 juta kalau nggak salah.
Udah dari situ udah kecurigaan.
Udah akhirnya nomor saya sama dia semua diblokir.
Dari situ selesai, nggak ada cerita lagi.
Pada kasus love scam di dunia maya, para pelaku menggunakan berbagai platform digital.
Platform aplikasi Kencan misalnya, sangat ramai digunakan terutama pada rentang 2020 hingga 2022 lalu.
Atau kala pandemi melanda dunia.
Sementara sejak 2023, para pelaku gencar berburu korban di platform media sosial.
Pelaku bisa menyasar siapa saja sebagai korban love scam.
Perempuan, laki-laki, muda, bahkan lanjut usia.
Federal Trade Commission Amerika Serikat mencatat profil korban penipuan Global Romance atau Love Scam dunia.
Didominasi usia di atas 60 tahun dan 40 tahun.
Anggapannya ini adalah kebodohan daripada korban yang mau dibujuk rayu.
Dari situ akhirnya mereka sadar, oh jadi saya bukan karena bodoh ya, karena saya itu naif ya.
Tapi lebih ke arah mereka itu yang profesional.
Mereka itu memang penjahat profesional.
Modus kejahatan ini semakin lancar dan mulus karena di era tumbuhnya media sosial saat ini.
Data pribadi dan sensitif, termasuk suasana hati dengan mudah bisa didapatkan oleh pelaku.
Hanya dengan beberapa tombol dan klik.
Cara terbaik untuk melindungi diri dari para love scammer adalah sebelum kejahatan modus cinta ini terjadi.
Karena sekali hati terkait, maka tidak ada logika yang dapat mengalahkan cinta, meskipun cinta itu palsu.
Tim Liputan CNN Indonesia.